Untuk saat ini, unit jeep yang tersedia untuk disewa baru ada sekitar 10 unit.
Saya bertemu dengan Dr. Grace Yoselini di Rumah Sakit Pondok Indah Bintaro, Tangerang Selatan.
Sehingga memang kalau kita banding-bandingkan.
Rantai sepeda kayu penggiling ini saya bikin los dol.
Halo, selamat sore waktu Jakarta, Pak Sandi, apa kabar?
Stereotip ini dipatahkan oleh Sonita Lontoh, perempuan diaspora Indonesia yang menduduki posisi top management di berbagai perusahaan besar di Amerika Serikat.
Kalau bicara matematikanya, dicicil itu misalnya THR-nya.
Yang biasa menjadi penyokong opini.
Decided in a way that this.
Saya mendatangi rumah produksi Ani Rustati.
Sebetulnya harian ini satu persatu ya dengan cepat UMKM kita ini tumbang.
Lalu bagaimana sebetulnya standing dari tentunya Bang Abalin sendiri ya di KSP.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan hidayahnya.
Yang terakhir mungkin event yang gede Asian Games ya kayak kemarin ya.
Relasi Bang Surya sama Pak Jokowi itu.
Manakala ada komisaris-komisaris relawan Jokowi, komisaris itu pasti BUMN itu pasti nggak bermasalah.
Sebab fasilitas dan sarana di kapal ini bahkan melebihi banyak rumah sakit di darat.
Fakta lain memperlihatkan bahwa memang seorang pelaku yang memiliki
Apalagi di situasi kayak begini ya.
Misalnya kritik dulu keras kepada Pak SBY periode kedua.
Namun, menariknya, insting seekor penyu membuat ia akan kembali untuk bertelur.
Ada pula mobil overland.
Bulunya tebal dan berwarna abu-abu kebiruan polos.
Karena selain BUMN itu untuk menopang perekonomian negara.
Ada cerita di baliknya, ada sensasi apa dan mungkin pengalaman yang mungkin bisa dibagikan pada orang-orang.
Dan ya budayanya juga menjadi saling bercampur.
Salah satu tempat yang tersohor menjual jajanan khas Timur Tengah.
Jadi sejauh ini dia sudah sangat mandiri gitu.
Dapetin imbal hasil sampai 10%, inflasinya mungkin cuma
Main sama teman-teman, sekolah bareng, makan bareng.
Dari pelatih sampai yang paling bawah.
Jadi salah satu sasaran penting itu mendorong anak-anak muda menjadi entrepreneur.
Lalu apa yang dimaksud dengan televisi digital di sini?
Ini bisa diceritain dulu nggak gimana sih kondisi di sana atau situasi di New Jersey saat ini?
masukan dari Anda terkait dengan regulasi ke depannya.
Sebenarnya kalau Unpar sendiri nggak pernah ngasih beasiswa yang
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Bahwa diet bisa mempengaruhi munculnya jerawat.
Baik di bidang finansial, sumber daya, dan teknologi.
Berikut wawancara kami dengan Bapak Jack West.
Artinya ya ini bukan untuk pemerintah Kabupaten Karawang dalam artian dari APBD 1, APBD 2.
Sebelum didiamkan, olahan manisan karika yang sudah dikemas dalam cup kemudian direbus lagi.
Seperti bagaimana pemilik usaha merekrut anggota hingga cara memperoleh keuntungan.
Membrandingkannya seperti apa, melihat marketnya seperti apa.
Artinya, kehamilan pada usia ini beresiko.
Mulai dari properti, interior ruangan,
Apa saja yang bisa Anda sampaikan ke masyarakat?
Ini September ya Mas ya, pertengahan September sampai awal Oktober ini ada dua event.
Ini saya dengar juga katanya tribunnya bisa bergerak menyesuaikan lapangan. Nah, itu juga salah
Dengan Mbak Puan juga sangat harmonis.
Ada satu dusun namanya Dusun Sarakan ya Kang ya.
Tetapi jumlah yang besar itu tidak mencerminkan situasi yang sebenarnya.
Jill Beckwith mengatakan dalam kesehariannya.
Malam. Saran kebetulan kita kan stay di sini, rugi kalau kita nggak duluan ke sini gitu.
Apakah ada yang salah dengan tafsir Al-Zaitun?
Oke, kalau kita berbicara mengenai digitalisasi ya, di zaman atau era digital.
Mulai dari bagaimana cara mengeluarkan uang atau gaya konsumsi.
He's gonna be taller than me. Yeah. So.
Kemarin persis sekali kemarin malam kami sudah bernazar.
Ini yang terjadi faktanya gitu, Mbak Dea.
Nah, dengan ini ya kalau menurut saya yang paling penting adalah bagaimana konsumen.
Di lebih dari 200 titik sumur pengamatan pada musim kemarau periode April hingga Juni dan musim hujan Agustus sampai November tahun ini.
Tapi lebih baik saya muter sih, Pak.
Sejak itu pun ia mulai berjualan dengan menerapkan sistem pre-order.
Nah, di saat pokoknya intinya di saat kita juara itu kita lagi deket deketnya satu sama lain tuh.
Memiliki kesempatan menanyakan langsung kepada guru.
Pada 2020 tercatat ada 923 kasus permohonan dispensasi perkawinan anak.
Adapun okupansi kami sendiri berdasarkan data sampai dengan saat ini kita masih berkisar di antara 60
Misalkan kayak apa ya, jumlah subscriber premium gitu ya.
Kementerian Kominfo mengatakan bahwa 88,8% masyarakat Indonesia siap beralih ke televisi digital.
Itu cukup tinggi dan sangat sulit terkontrol dengan obat-obatan waktu itu ya.
Tapi pelaksanaannya tidak tuntas.
Tetapi mungkin saja akan lebih dipengaruhi upaya untuk mengharapkan penyelesaiannya yang tidak menimbulkan kegaduhan.
Jadi lalat untuk lalat jenis lalat maggot ini dia namanya lalat BSF.
Siapa sih yang tidak suka berfoto? Galeri smartphone Anda pasti sudah penuh dengan beragam foto, baik
Mungkin lebih ke mau nyanyiin happy birthday kali ya buat kakak aku yang lagi ulang tahun.
Udah prepare ya, udah siap-siap nih. Aku pingin
Penegakan hukum saja bisa merasa tidak nyaman.
Kedelai toleran masam, padi toleran masam.
Advising the coaches.
Ini yang paling mahal, 13 juta.
Cuma kalau Kopo lebih ke Bandung coret lagi, ke sono lagi.
Yang melaporkan ada dua rute kereta yang berbeda ini berada di Kalimenur, Yogyakarta.
Mudah-mudahan dari pemerintah pusat ya segera agar cemara itu tidak habis.
Unicorn tuh makhluk yang jarang-jarang.
Profesor Beverly Fellhoelven adalah kepala ginekologi dan penelitian di Monash Health.
Atau yang di sana belum dapat atau gini.
Dan yang level 8 itu hanya 3%.
Dia membuat kerjasama kerjasama dengan industri.
Kandidat Rookie of the Year paling kuat ya, Bu ya.
Real estate agents are on notice after this particular scam activity.

Nah, selanjutnya kain-kain sutra ini didistribusikan kepada sejumlah pengrajin batik dan juga ecoprint. Setelah dilakukan proses lebih lanjut.
Syarat Indonesia menjadi negara maju itu syaratnya apa?
Nah, itulah saatnya proses kita proses sekarang.
Kita kan ngasih nih, dia nyedot.
Hal tersebut dikatakan Bahlil usai menghadiri Kongres Kaum Muda Indonesia di Gor Bulungan.
Terus nyeri di kaki kanan dari pinggang sampai telapak kaki.
Legitimasi program-program Kemendikbud lainnya.
Untuk menentukan pilihan siapa pemimpin Indonesia ke depan pada 14 Februari 2024.
Beraneka ragam lauk juga tersedia.
Dengan ancaman hukuman maksimal pidana mati.
Katanya akan memunculkan sosok perempuan lain untuk menyaingi poros Khofifah Emil seperti itu.
Bagaimana kemudian nanti seleksi ini akan dilakukan?
Kurang lebih sama seperti waktu kita ketemu dengan anak-anak muda di kota-kota lain ya.
Sudah sejak bertahun-tahun yang lalu kita mengalami kebocoran.
Kemudian dialog tidak hanya dengan pemerintah pusat tetapi juga dengan pemerintah daerah.
Theory. So the pillar one is on regulatory.
Yang kontra ternyata dari PDI Perjuangan ada Deddy Sitorus, politikus PDI Perjuangan.
Udah kedengeran suaranya kayaknya udah pada langsung tahu sih Cen ya.
Ada 5 gubernur akan menginap atau kemah di sana.
Manisnya Milk Crafts mendatangkan cuan yang manis pula bagi pelaku usahanya.
Dan jangan lupa kita bukan claimant states dalam COC atau dalam isu Laut China Selatan.
Di Marsud Bogor atau gimana?
Karena 3 hari menjelang Lebaran kemarin harga soto Betawi di sini dinaikkan harganya, Tiffany.
Kabar ini mencuat setelah Kementerian BUMN dan Pertamina menetapkan Albert Burhan.
Menurutnya, banyak warga keturunan Tionghoa berdagang tidak semata-mata karena pandai berdagang.
Kalau soal ngelatih murid murid yang sekarang itu kan ada tantangan tersendiri nggak sih kok?
Kita bahas malam ini bersama narasumber saya, ada juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Dua rumah sakit pemerintah itu adalah korban meninggal yang tidak teridentifikasi.
Kroket-kroket itu kan aslinya dari Belanda.
Ya udah gue gak, gue kayak sempet waktu itu mau kayak udah.
Siapa di antara Anda yang hobi berkuliner ataupun berburu fashion?
eee yang gara gara corona itu dah jadi ga itu jadi ga demen lagi
Tolong maksimalkan negarawan kita, mantan-mantan presiden kita yang masih hidup itu.
Meski demikian, dikenakan biaya lagi jika hendak bermain wahana lainnya.
bagaimana sih sebetulnya bisa memanfaatkan tempat wisata alam yang juga bergabung dengan flora dan fauna
Kalau kayak mulung gini, ini.
Di dalam norma etik yang dijadikan dasar.
Tangan kirinya di Bible.
Bila menyetor sampah sesuai dengan poin yang ditentukan.
Dan kami juga tadi sudah mendatangi Dirjen AHU Kementerian Hukum dan HAM.
The consumers is actually what drives privacy.
Terus reboundnya tuh totalnya 98.
Karakteristik pasir pantai Watu Klotok yang khas juga mengundang penyu-penyu untuk mendarat dan bertelur di sana.
Ada juga yang membawa karung plastik.
Soalnya, jujur-jujuran nih, soalnya pertama gue quarter terakhir tuh nggak dimainin.
Maksudnya orang yang kayak mungkin ada yang pro dan ada yang kontra.
Untuk bisa mengevakuasi warga yang ada di sekitar area, yaitu Blok Kesambi, Desa Balongan.
Jadi itu salah satu organisasi Muslim Indonesia yang terbesar.
Gimana sih kondisi tenis kita sekarang nih, Mas?
Baru gue setelah di situ mungkin pelatihnya tahu.
Itu terjadi. Kenapa kami saling
Maksudnya kalau ya mohon maaf nih ya, kalau misalnya lu kuliah di ITHB atau di UPH, mungkin secara karir basket lu akan lebih fokus kan.
dan presiden saya tidak tahu apakah tidak sadar atau mendiamkan potensi konflik kepentingan
Yang dimakan sama kaviar itu dibikin dari durum wheat.
Itu kan ya perspektif aja.
Kalau di Jakarta tuh Ragunan, Ragunan.
Informasi yang kami himpun tadi bersama rekan kami, jurnalis Transmedia Bambang Jati.
Then put everything in place after that.
Sustainability. Just a little background about Gita.
Karena orang Amerika atau orang Barat itu
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Kehadiran layanan berbasis aplikasi kedai kopi bisa membuat pebisnis kopi konvensional berpikir ulang untuk biaya operasional.
Terkhusus lagi pada teman-teman wartawan sekalian yang hadir pada kesempatan ini.
Kemudian ada juga kita dari sisi pemerintah, dari sisi distribusinya ya.
Saya kira apa yang dilakukan oleh polisi itu sudah berjalan dengan baik.
Tetapi berharap wisatawan banyak datang ini juga bagi pengelola sebuah tantangan ya.
Rasa sakit akibat herpes zoster sangat signifikan.
Nah, kemudian dengan adanya tanahnya turun karena beberapa faktor yang mungkin nanti kita bisa diskusikan.
Namun sebelum dipijat, kita perlu memahami kondisi tubuh.
Harus masuk, karena kalau nggak kita nggak bisa mewarnai, kita nggak bisa bantu rakyat kalau kita nggak ada dalam pemerintahan.
Masalahnya kan begitu kan itu jadinya.
Yang terbaik juga di Petrus gitu.
Srikandi Indonesia ini memang tidak main-main, bisa menjadi pemimpin di negara maju seperti Amerika Serikat yang pernah bekerja di Silicon Valley.
Dulunya wahana wisata air ini merupakan kolam lele.
Nah, kalau seseorang defisit kalori, maka
Baik, Mas Aun, meskipun kabar baik, tapi sebenarnya hati saya nih masih kecewa ya.
Kenapa? Supaya kucing-kucing ini tuh nggak stres.
Pendengar Abastalk semua. Selamat malam juga. Ya, balik lagi bersama gua Vincent dan Albert. Yes. Abo dong ya.
Terus dari selatan Pacitan, Bantul khususnya.
Apa namanya, selama siang hari gitu ya, dari mulai mereka ngawur terus.
Untuk karir lu di Bali United. Semoga bisa mendapatkan yang terbaik lah.
Maupun industri, permukiman, dan sebagainya yang rawan terhadap bencana.
Saya penasaran pengen hitung waktunya.
Kami juga BPBD mengirimkan.
Semakin saya memberikan sumbangan.
Sama kalau ada masalah lain bisa ketahuan.
Dia tidak pernah menjadi ketua umum dari partai. Nggak ada nomenklatur.
Ikut mendedikasikan dirinya untuk kemajuan Demokrat, Partai Demokrat dan sebagainya itu.
Bagus banget. Maksudnya, ngerti gak sih? Ngerti gak sih, Mark? Mereka
Poverty. Is that all that they have?
Apa yang dipilih oleh para pemilihnya sendiri.
Ambang batas tertentu akan bisa melecut.
Nah, ini PDB Singapura ini mungkin sesuatu yang bisa kita lihat.
Akan lebih 5 derajat Celcius di atas era praindustri.
This is a concept that we launched together.
Mas. Kualitas pemainnya, terus apa itu rankingnya pemainnya bagus-bagus.
Vaksin ini pun telah mendapat fatwa halal dari Majelis Ulama Indonesia.
Kita mungkin yang terakhir ini.
Mungkin aja ya, ini kan hipotesis, saya nggak tahu apakah betul kondisinya.
Masih bisa kayak gitu mainnya gitu loh. Apa sih.
Udah gitu kayak ada rasa frustasi gitu loh, ada rasa kayak wow kenapa kita gak juara udah gitu.
Menjadi negara seperti saat ini.
Karena mereka khawatir ketika mereka menaikkan harga bahan makanan atau menu yang mereka jual,
Nah, pada saat masuk ke situ tuh kok, apa yang muncul pertama kali di benak?
Tapi lebih pada celebrate ini sebagai multicultural, memang bahwa didahului oleh para penduduk lokal.
Hendrawan berkenalan dengan dunia pijat alternatif ketika ia mengalami kecelakaan.
Untuk menarik minat generasi muda, sanggar ini juga mengkreasikan gerakan jaipongan sehingga terlihat kekinian.
Lebih kental dibandingkan yogurt jus.
Produk lokal tidak mampu dikonsumsi oleh masyarakat.
Apalagi sekarang sudah ada media televisi, orang lebih suka menonton.
Kalau relawan berharap dapat jatah di kabinet pemerintahnya Pak Prabowo dan Mas Gibran. Salah.
Kopinya ya, tambahinnya. Tapi sangat berbeda kalau dengan langsung. Misalnya kita bisa nanyain, pakai gula aren apa gula putih, pakai brown sugar atau white sugar, bisa kita request pakai brown sugar. Atau misalnya double shot ya.
Yang terganggu oleh timbunan sampah.
Salah satunya ditawarkan oleh restoran ayam goreng cepat saji ini.
Itu pun juga gue boleh jujur nggak ada rekayasa.
Yang dibentuk oleh kesukaan yang terpatri dalam benaknya.
Terus kalau pengen ini gak sih, pengen.
Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Atau pihak yang mencoba mengejar keuntungan elektoral karena begini, posisi kita menonton debat.
Yang diduga anaknya ini.
Ada Muhammad Syahril. Pak Syahril, selamat malam.
Pertandingan itu tim event dibiayain sama pemerintah waktu itu, tapi ya tidak full gitu.
Nah, setelah semua tercampur rata nih seperti ini.
Karena kan off season lama, jadi fitness.
Gue udah siapin pantun juga Cen seperti biasa.
Ini kemudian nanti bisa memberikan efek samping.
Kita bisa lanjutin lagi untuk nextnya gitu.
Kalau sekarang lebih luas gitu aktivitasnya, bisa kayak udah bisa futsal, main bola, sama olahraga yang lainnya.
Tapi buka puasanya itu jam 8.
Yang konsep yang sebaiknya memang kita tawarkan atau ditawarkan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Riset dan Teknologi?
Dari umur kelas 3, kelas 4 udah ikut-ikutan main basket.
UPH kan berarti nggak ada tawaran lain tuh selain UPH atau gimana?
Saya menjajal sejumlah terapi yang ada di sini.
Biasanya mereka telah memiliki cara sendiri untuk menangani gejala pilek yang muncul.
Agar komponen elektrik pada motor listrik tetap bisa berfungsi dengan baik.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat global.
Oke, terima kasih Bang Oki dan juga Bang.
Namun sering kali infeksi ini dapat sembuh dengan sendirinya.
Bagus. Kalau misalkan jadi seminggu dijadwalkan seminggu sekali atau gimana, Pak? Ya.
Spaghetti. Yuk kita sama-sama buat spaghetti rendang. Selengkapnya di Morning Tips hari ini.
Kalau buat pemula nih, pemula misalkan saya pengen diet karena saya punya masalah dengan bobot tubuh misalkan, saya pengen
Untuk imunnya masuk, dia malah jadi melemah gitu.
Dan yang sampai sekarang yang masih main di profesional itu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dalam masa tenggat waktu ini untuk nantinya bisa mendaftarkan diri.
Kalau misal gue bisa survive di
Dan masyarakat ini tidak terus-menerus terjebak dalam skema Ponzi seperti ini, Pak.
Terutama untuk negara-negara yang melakukan ekspor impor komoditi.
Nah, ternyata pas pembukaan pertama itu membludak.
Kalau kelihatannya para ziarahnya membludak kan gitu ya.
Bu Megawati bawa Paspampres.
Jadi diperkirakan Indonesia masih tetap bertahan untuk masalah musim panas, musim dingin, musim hujan dan sebagainya.
Terus kemudian satu dua kita bisa temukan si penyu hijau juga.
They have a pitch book that basically.
Suhu dunia mengalami lonjakan tinggi awal bulan Juli kemarin.
Oyster di kita tuh besar-besar.
apartment ini bukan untuk peliharaan dan semua ini skema
Selama turnamen ini ada tiga formasi yang sempat mereka pakai. 4-3-3.
Enak itu karena dia dipanggang ini nih pakai.
Yang disiarkan langsung melalui kanal YouTube pribadinya.
Gempa juga menyebabkan lebih dari 3.000 bangunan rusak.
Dari hasil kegiatannya itu, Ismail bisa meraup keuntungan dapat cuan 5 sampai 10 miliar rupiah per bulan.
Pasukan evakuasi yang ribuan itu tidak bisa bergerak leluasa.
Sembari menunggu sang ayah menjalani masa hukumannya.
Memang di tahun 2018 ke 2019 dan juga menuju ke 2020 itu mengalami peningkatan yang luar biasa.
Berarti magotnya, belatungnya tuh lebih cepat gemuk dong kalau kayak gitu.
Di kawasan ini mencapai 6.500 hektare.
Kan karena sebuah instrumen atau investasi itu ada manfaat, pasti ada resikonya.
Kita mencapai 1,5 derajat Celcius. Padahal Paris Agreement itu saya sendiri di Paris itu sudah hampir 10 tahun yang lalu.
Yang di luar daripada UKT belum tentu sanggup.
Produce the first jurisdictional profile.
Kompetitif banget ya. Iya.
Mungkin harus ini kali bu ya, harus sering sering main pick up games nih atau main main ke pro handles nih kayaknya.
Lanjut gitu. 2 hingga 3 hari, namun dosis itu tergantung dengan bahan obatnya ya dok.
Ikutin aturan mereka, ya udah.
Bahwa saat ini di kantor sudah disiapkan juga ruangan sholat.
Ya untuk menopang kehidupan juga.
Amount of forest or.
They don't need any antibiotics, and all they need.
Ketika dada tadi ditaruhnya itu di tengah-tengah, ditusuk.
Demokrasi itu artinya ada transparansi dan akuntabilitas.
Sebagai top list saat makan siang di Makassar.
Sebelum pandemi ini saya udah macam-macam mas, saya udah nyoba pizza.
Norma hukum yang bertentangan dengan norma moral.
Sehingga mereka itu mendapatkan bekal, mendapatkan keterampilan menjadi tenaga-tenaga terampil.
Badan terasa pegal, meriang, bahkan ada yang hingga diare.
Is to help the district to form this.
Warga pun menemukan PD, sang ayah,
OJK bersama dengan lembaga yang lain harusnya bisa meningkatkan kerjasamanya.
Gelandangan dan pengemis dari 660 orang menjadi lebih dari 1.700 orang.
Kita harus padu semuanya biar tahu deh rasanya seperti apa.
Alhasil sekarang kita stay di PK Internasional, murid kita total sekarang.
Kebutuhan yang besar ini menyebabkan permintaan minyak goreng meningkat.
Mending gue ini aja katanya.
Dan membuat teman-teman di sekitarnya terlibat.
Ardi Tirta Choa mengatakan.
Jika memang kapal rumah sakit ini bisa dikirim ke wilayah Palestina.
Bagaimana Anda melihat kenaikan UKT di berbagai PTN di Indonesia ini?
Maka hampir pasti proses PHK itu akan banyak.
Ada kerelaan dari elit kita.
Kalau pihak swasta, dia.
Atau penghafal Al-Quran.
Yang dulu mungkin masih tulisan tangan, terus computerized sampai ke medsos.
Extended, but that was a really great.
Apakah mereka mau mengurangi porsi makanan? Tidak juga.
Oleh masyarakat Indonesia secara khusus, secara umum.
Mbak Mira, apakah sejauh tahun 2020 komunikasi intens dilakukan antara para pekerja dengan pengusaha?
Pastinya ya kalau misalkan puasa di sini bedanya adalah karena semua orang nggak semuanya puasa.
Karena masih banyak harus dibenahin.
Kenapa prestasinya naik turun naik turun terus gitu.
Mungkin yang pertama pemerintah harus mau menerima.
Sehingga beberapa sejarawan mengaitkan.
Itu Amerika di atas 8,5% dan juga negara-negara maju seperti Singapura dan juga Inggris.
Masyarakat ya dari CNN.
Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional UI sudah bergabung dengan CNN Indonesia sore hari ini.
Pondok Pesantren Al-Kafi Somalungu terletak di Desa Sumberadi, Kebumen, Jawa Tengah.
Ya, artinya itu supaya dapat diterima oleh semua pihak.
Dapat dimainkan ketika pertunjukan itu.
Tidak hanya sekedar saya mampu, saya mampu.
Dan harganya mampu bersaing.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
Tapi sekolahnya bisa? Enggak kan?
Salah satunya adalah persaingan harga antar toko yang langsung dapat dibandingkan para konsumen.
Pamer-pamer lagi, oh, ini di Trans ceweknya bagus-bagus nih, ini gini ya anjing. Anjay. Kalau gue lihat historinya sih cakep-cakep emang ya. Iya. Tapi bagian
Yang berwawasan lingkungan, ya, yang bagus.
My physique was really.
Mungkin ada yang ingin disampaikan kepada tim dan teman-teman melewati Mas Wahyu ini, Pak Dhani?
Mungkin mereka kayak kaget kenapa saya masuk Sahabat Semarang, kenapa nggak masuk Merpati.
Ya sebetulnya takut sih pasti ada.
Atau diapain, enggak. Itu cuman emang anak manajemen pingin buat aja biar anak-anak, biar kita tuh kayak punya channel YouTube gitu loh, Kak.
Jadi makanya waktu kemarin saya dapat tugas sebagai binpres, sebagai manajer.
Agar cita rasanya bisa lebih diterima masyarakat.
Atau nggak setuju, nanti saat umur 21 bisa memilih.
Sudah mau masuk ke perhelatan besar.